Di hari ke-8 pencarian kapal dan korban tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun di Danau Toba,
Tim SAR gabungan menemukan sejumlah peralatan keselamatan dan juga barang yang diduga milik penumpang.
Tim SAR gabungan pencarian menemukan 6 jaket keselamatan.
Tiga jaket milik kapal motor penumpang Sumut 2 dan 2 milik kapal motor penumpang Sumut 1.
Jaket itu diduga dilemparkan ke danau saat dilakukan pertolongan terhadap korban yang masih mengapung di permukaan danau.
Sebuah jaket lagi tidak ada tanda pemiliknya.
Tim SAR gabungan juga menemukan 4 helm dan 2 pasang sandal yang diduga milik korban tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun.
Benda ditemukan di Pantai Sitapongan yang berjarak 3 km ke arah timur dari posko SAR di Pelabuhan Tiga Ras, Simalungun.
Dapat laporan dari tim penyisir yang dari permukaan yang sudah kita kirimkan untuk sektor 3 dan 4, sektor timur.
Laporannya dari Sru Dirsabara, mereka menemukan beberapa ceceran.
Beberapa ceceran diduga beberapa pelampung.
Nah, ini pelampung, ada pelampung KMP Sumut 2 yang mungkin dilemparkan di saat pertolongan.
Jadi ada 3 buah pelampung KMP Sumut 2, 2 buah life jacket KMP 1, satu buah life jacket merek Ugi.
Kemudian helm LTD.
Dua buah helm full face satu warna putih, kemudian helm merek Gun warna merah.
Kemudian ada sandal wanita kiri kanan sebelah-sebelah.
Lokasinya penemuannya sekitar 3 km dari posisi kita saat ini ke wilayah timur laut.
Dia di daerah Pantai Sitapongan.
Tim SAR gabungan menghentikan sementara proses penyisiran untuk penggambaran objek yang diduga KM Sinar Bangun 5.
Penggambaran dihentikan karena masalah.
Cuaca buruk.
Proses penyisiran yang berlangsung sejak pukul 10 pagi terhenti tepat pukul 3 sore.
Penyisiran dan penggambaran dihentikan karena faktor cuaca buruk.
Hujan lebat tengah mengguyur kawasan Danau Toba, khususnya di sekitar Pelabuhan Tiga Ras.
Pencarian akan dilanjutkan tim SAR gabungan usai cuaca kembali bersahabat.
Dan koresponden CNN Indonesia Edo Ekariski saat ini di Pelabuhan.
Simalungun, Sumatera Utara.
Terjadi penghentian memang karena cuaca yang tidak mendukung untuk pencarian korban.
Lalu bagaimana update-nya hingga saat ini?
Apakah ada kemungkinan akan dilanjutkan apabila cuaca nanti membaik?
Ya, Hera, selamat sore.
Kalau kita perhatikan proses pencarian.
Ataupun saat ini sudah masuk proses penggambaran di beberapa titik yang diduga.
Di sana terdapat bangkai kapal KM Sinar Bangun V.
yang tenggelam di dalam
Toba ini nampaknya akan sulit dilanjutkan.
Pasalnya, biasanya proses pencarian ini dihentikan pukul 6 sore.
Dan itu 1,5 jam lagi dari sekarang.
Dan kalau melihat kondisi cuaca di Pelabuhan Tiga Ras.
Khususnya hingga ke tengah Danau Toba yang nampak dari sini.
Itu masih diguyur dengan hujan dengan intensitas yang cukup ringan sebenarnya.
Hanya saja angin yang berada di sekitar pelabuhan ini.
Berhembus cukup kencang dan mengakibatkan.
Kalau bisa saya gambarkan sekarang.
Ombak begitu terlihat di permukaan Danau Toba.
Kapal yang bersandar di pelabuhan pun bergoyang cukup kencang begitu.
Nah, makanya memang saya tidak seperti melihat permukaan air di sebuah danau.
Tapi lebih kepada permukaan air di sebuah laut.
Karena ombak begitu kencang di Danau Toba ini.
Dan ini merupakan ombak yang beresiko sebenarnya ketika kapal-kapal yang ada di sini.
Harus berlayar ke tengah dan melakukan proses penggambaran.
Karena itulah tim SAR gabungan.
Sejauh ini menghentikan proses pencarian karena masalah cuaca buruk.
Dan juga masalah angin serta berakibat pada ombak yang cukup kencang.
Dan sesaat lagi sekitar pukul 5 sore ataupun setengah 6 sore.
Nampaknya pihak tim SAR gabungan yang melalui Basarnas akan menggelar konferensi pers.
Untuk menentukan langkah selanjutnya.
Dan nampaknya Hera kalau melihat kondisi seperti ini,
Proses penggambaran dan juga pencarian akan dilanjutkan esok hari.
Hingga cuaca bisa di.
Bisa lebih bersahabat karena proses pencarian jika dilakukan pada malam hari pun.
Itu tidak akan berjalan cukup efektif.
Mengingat karena memang beberapa alat-alat seperti penerang.
Ataupun lampu-lampu untuk menunjang proses pencarian di malam hari itu.
Nampak belum cukup lengkap berada di pos Pelabuhan Tigaras ini, Hera.
Ya, Edo, kita sama-sama tahu bagaimana ada sebuah penemuan juga objek.
Dengan kedalaman 490 meter.
Apakah instrumen yang akan digunakan apabila
Objek tersebut diduga adalah KM Sinar Bangun, Edo.
Ya, tadi Kepala Basarnas pada saat sebelum melakukan proses penggambaran pagi hari.
Menyampaikan bahwa proses pengangkatan bangkai kapal.
Jika benar objek yang ditemukan kemarin ini adalah KM Sinar Bangun.
Itu belum mungkin dilakukan saat ini, Hera.
Karena peralatan-peralatan pengangkatan yang bisa menunjang.
hingga masuk ke dalam empat ratus sembilan puluh meter di bawah permukaan air

Sebuah kapal dengan berat bertonton itu belum dimiliki oleh tim SAR gabungan saat ini.
Di Pelabuhan Tigaras.
Sejauh ini instrumen yang paling mungkin dilakukan oleh tim SAR gabungan.
Adalah dengan menurunkan jangkar hingga kedalaman tersebut.
Dan semacam menyentuh agar membenturkan secara langsung dengan objek tersebut.
Agar objek tersebut bisa pecah ataupun terbelah dua begitu.
Agar para penumpang-penumpang yang diduga masih terjebak di dalam bangkai kapal tersebut.
Itu bisa keluar dari kapal.
Dan naik ke permukaan.
Fokus utama tim SAR gabungan sejauh ini, Hera, adalah mencari para penumpang.
Yang sejauh ini ada 184 penumpang lagi yang sesuai data ada di posko ini.
Itu belum ditemukan.
Dan pihak tim SAR gabungan sejauh ini menduga atau memprediksi.
Mereka belum ditemukan dan tidak naik ke permukaan danau.
Karena sebagian besar dari mereka atau bahkan keseluruhan dari mereka.
Itu masih terjebak di dalam kapal atau terjebak di dalam bangkai kapal tersebut.
Untuk itulah instrumen dengan.
Menghancurkan kapal ataupun membelah kapal dengan menggunakan jangkar.
Itu dilakukan karena fokus utama dari tim SAR gabungan adalah
Tidak untuk mengangkat kapal tersebut ke permukaan danau.
Tapi untuk menemukan para penumpang ataupun korban-korban yang diduga.
Masih terjebak di dalam bangkai kapal tersebut, Hera.
Edo, kapan antisipasi ataupun juga penggunaan jangkar tersebut akan dilakukan?
Mengingat di belakang Anda saya melihat apakah itu bagian dari anggota keluarga.
Para korban atau bukan.
Besarnya harapan keluarga mungkin untuk bisa paling tidak menemukan.
Bagaimana nasib dari anggota keluarga mereka?
Ya, benar sekali Hera kalau bicara keluarga.
Keluarga masih sebagian besar menanti ataupun memutuskan untuk tinggal.
Sementara di Pelabuhan Tigaras dan menantikan proses ini cepat usai.
Dan menemukan titik terang agar mereka bisa setidaknya bertemu dengan orang-orang.
Yang mereka cari selama ini.
hera dalam kondisi yang sangat terbaik

Di dalam kapal tersebut masih belum bisa dilakukan, Hera.
objek yang ditemukan di dua koordinat dari jarak dua km dan juga dua lima km dari pelabuhan tiga ras ini

Meskipun memang ada optimisme dari tim SAR gabungan bahwa itu adalah KM Sinar Bangun.
Proses analisa, proses penggambaran secara ulang masih akan terus dilakukan.
sebelum nantinya penurunan jangkar itu mendatangkan ke depan juga
sebelum nantinya penurunan jangkar itu mendatangkan ke depan juga

Edo, bagaimana dengan aktivitas penyeberangan layaknya yang dilakukan oleh KM Sinar Bangun sejauh ini? Apakah pemerintah setempat atau otoritas setempat sudah memberlakukan disiplin bagi para kapal-kapal yang mengangkut penumpang di titik-titik tersebut dan menjadikan ini pelajaran yang sangat berharga dan menjadi yang terakhir kali terjadi?
Hera, kita bicara mengenai evaluasi yang sudah sempat disampaikan oleh Kementerian Perhubungan saat mendatangi.
Posko atau pelabuhan Tigaras ini. Tercatat memang Hera, berdasarkan data yang saya himpun dari orang-orang di sekitar pelabuhan, bahkan kementerian sendiri juga mengakui bahwa satu yang perlu dievaluasi adalah bagaimana pelabuhan ataupun pelayaran kapal-kapal apa pun hampir keseluruhan di sekitar Danau Toba ini tidak menggunakan manifest penumpang.
Ini juga yang menjadi kendala di mana KM Sinar Bangun V ini juga tidak memiliki manifest dan sejauh dari proses awal pencarian.
Para tim SAR gabungan masih kesulitan untuk memastikan apakah betul identitas dari laporan keluarga yang hilang ini merupakan penumpang ataupun tidak.
Dan yang kedua ini masalah proses perizinan pelayaran yang dilakukan. Kita
Kita mengetahui Polda Sumatera Utara sudah menetapkan salah satu ataupun tiga tersangka ini adalah orang-orang yang berada di Dinas Perhubungan setempat, yaitu Kepala Posko Pelabuhan di Samosir yang memberikan izin saat kapal ini sebenarnya tidak layak jalan dengan kondisi overload.
Ataupun kelebihan penumpang dan juga cuaca yang tidak memungkinkan.
Namun kapal ini tetap jalan dengan mengambil resiko tersebut dan terjadilah kecelakaan maut pada minggu lalu, Hera.
Nah, hal-hal inilah yang kemudian tadi sempat dilirik oleh pihak Kementerian Perhubungan.
Sanksi jelas nantinya akan diberikan bisa saja melalui proses evaluasi.
Nampaknya yang menjadi sebuah ironi atau sayangnya begitu Hera.
Danau Toba merupakan salah satu destinasi utama wisata yang telah ditetapkan oleh pemerintah yang ada di Indonesia.
Namun sayangnya manajemen transportasi air yang berada di tempat ini ternyata masih jauh dari kata layak.
Jadi masih banyak PR tentunya yang harus dilakukan oleh pemerintah untuk mengevaluasi ini semua.
Namun kalau saya bisa menginformasikan beberapa pelabuhan ternyata masih melakukan proses perjalanan ataupun pelayaran seperti normalnya.
Tanpa mungkin proses evaluasi ini masih dilangsungkan oleh pihak pemerintah, Hera.
CNN Indonesia, terima kasih atas laporan Anda langsung dari Sumatera Utara.